Saudara, Tim Hukum Nasional Paslon nomor urut 1 Anies Muhaimin.
Mendaftarkan gugatan perselisihan hasil pemilu ke Mahkamah Konstitusi hari ini.
Salah satu hal yang mereka gugat adalah soal pencalonan wakil presiden nomor urut 2.
Gibran Rakabuming Raka yang prosesnya dinilai menyalahi konstitusi.
Ketua Tim Hukum Nasional Anies Muhaimin, Ari Yusuf Amir menyebut.
Banyak terjadi pengkhianatan konstitusi yang dilakukan secara terstruktur.
Sistematis, dan juga masif selama berjalannya pemilu.
Sejumlah hal yang digugat kubu Anies Muhaimin.
Di antaranya soal pencalonan Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka.
Yang prosesnya dinilai menyalahi konstitusi sejak awal.
Tak hanya itu, tim hukum nasional Amin juga menggugat soal pembagian bansos yang masif.
Serta intervensi aparat penyelenggara pemilu dan pemerintah selama berlangsungnya pemilu.
Banyak sekali terjadi pengkhianatan konstitusi yang dilakukan secara terstruktur.
Oleh karena itu, kami menyampaikan ini di forum Mahkamah Konstitusi.
Ini forum resmi, forum yang legal.
Karena kami masih punya keyakinan dengan para hakim Mahkamah Konstitusi.
Untuk memperbaiki citra Mahkamah Konstitusi.
Jadi yang kami sampaikan dalam naskah kami.
Intinya adalah permasalahan pencalonan wakil presiden, calon wakil presiden di 02.
Dari awal proses tersebut bermasalah.
Dan lanjutan masalahnya luar biasa.
Karena kebetulan calon wakil presiden ini adalah anak seorang presiden.
Sehingga membawa dampak yang begitu luar biasanya.
Bagaimana fakta-fakta yang kami ditemukan di lapangan.
Pembagian bansos yang begitu masif.
Itu semua kami uraikan di permohonan kami.
Jadi seandainya nanti ini diterima sebagai satu argumen yang kuat oleh Mahkamah Konstitusi.
Tentunya kami mengharapkan dilakukan pemungutan suara ulang.
Tanpa diikutin oleh calon wakil presiden 002 yang saat ini.
Dan itu diganti calon wakilnya, silakan siapa saja diganti.
Mari kita bertarung dengan jujur.
Untuk membahas respon pasca pengumuman hasil pemilu oleh KPU,
Juga telah bergabung bersama kami melalui saluran Zoom.
Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Adi Prayitno.
Terima kasih telah meluangkan waktu untuk bergabung bersama kami di Kompas Siang.
Mas Adi, KPU ini kan juga baru tadi malam mengumumkan hasil pemilu 2024.
Pagi tadi ini juga tim hukum Amin juga sudah bergerak melayangkan gugatan ke MK.
Secepat ini sebenarnya kalau kita lihat ini manuver ya.
Pandangan Anda ini seperti apa melihat manuvernya dari Timnas Amin?
Ya, saya kira memang ini sebagai salah satu bentuk respon.
Terkait dengan pengumuman resmi yang sudah disampaikan oleh KPU ya.
Terkait dengan hasil pilpres yang diumumkan semalam.
Jadi wajar kalau kemudian paslon 1 dan 3 ini bereaksi.
Mereka akan menempuh jalur konstitusional untuk mengungkapkan.
Dugaan dugaan kecurangan yang terkait dengan pemilu di 2024.
Baik selama proses ataupun sebelum pemilu.
Ataupun hasil yang kemudian membuat kontestasi.
Itu dinilai penuh dengan indikasi kecurangan kecurangan, Mas ya.
Jadi bagi saya ini adalah sebagai bentuk bagaimana mereka.
Dua paslon ini 1 dan 3 sedang mencari jalan keadilan ya.
Karena mereka merasa dirugikan dengan proses ini semua.
Tapi kalau mau kita jujur, iris satu persatu.
Ada beberapa amunisi yang sepertinya sebagai instrumen yang akan mereka pakai.
Pertama adalah dari segi subtansi ya, mereka akan mempersoalkan bagaimana putusan MKMK.
Yang dinilai bahwa putusan 90 Mahkamah Konstitusi itu cacat secara moral.
Tapi KPU misalnya meloloskan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai salah satu kontestan sebagai wakilnya Pak Prabowo di 2024.
Itu yang disebut dengan gugatan secara subtantif.
Melampaui angka angka yang ada ya.
Yang kedua, termasuk misalnya soal politisasi bansos.
Terkait juga misalnya tentang dugaan dugaan oknum penyelenggara pemilu.
Yang dinilai juga ikut intervensi dan cawe cawe dalam urusan pemenangan paslon tertentu.
Ini kan gugatan gugatan materi yang sepertinya sedang dipersiapkan.
Ada kesamaan yang dimiliki oleh satu dan tiga.
Tapi kalau dari saksi ya kalau saya melihat misalnya.
Kubu satu ini mencoba untuk menghadirkan misalnya sejumlah KPPS KPPS oknum ya.
Yang dinilai tahu persis terkait dengan indikasi kecurangan ini.
Misalnya juga akan menghadirkan misalnya apa namanya.
Kepala desa yang dinilai memiliki pengetahuan.
Tahu persis terkait dengan dugaan dugaan kecurangan.
Sementara kubu tiga kalau tidak salah pernah diungkapkan.
Salah satu saksinya itu adalah dari Kapolda katanya.
Karena dinilai ngerti, paham, dan bahkan mengetahui terkait dengan proses.
Ataupun indikasi kecurangan kecurangan itu.
Endingnya sepertinya dua hal, Mas, yang ingin dicapai oleh kubu satu dan dua itu.
Pertama, ya bahwa pemilu ini penuh kecurangan.
Yang kedua tentu ada harapan pilpres ini masih terjadi dua putaran.
Sehingga dalam gugatan itu mungkin ya.
Ada beberapa persoalan terkait dengan rekap yang dinilai janggal.
Di mana pemilu sekalipun misalnya Prabowo dan Gibran itu unggul.
Tapi ya misalnya pemilunya itu bisa diulang untuk dua putaran.
Ya, dan kalau kita lihat juga dari paslon nomor urut 1,
Ataupun juga paslon nomor urut 3 ini juga kalau melihat dari
Apa kemudian yang menjadi substansi ataupun juga permohonan ini juga hampir serupa.
Seperti terkait masalah pencalonan, kemudian rangkaian dan juga bansos.
Nah, berarti sebenarnya sebelum pengumuman KPU ini.
Anies Muhaimin ataupun bahkan Ganjar Mahfud.
Bahkan kalau kita lihat ini Anies Muhaimin bahkan sempat bertemu dengan Surya Paloh.
Dan juga Yusuf Kala salah satunya ini membahas soal gugatan MK.
Apakah artinya memang sudah dipersiapkan jauh-jauh?
Bahkan sebelum pemilu sendiri ini, Mas Adi.
Ya, saya kira memang semua kontestan dalam pemilu.
Mempersiapkan segala sesuatu ya, selain memang siap untuk menang.
Mereka juga mempersiapkan skenario skenario terburuk.
Misalnya soal bagaimana pemilu yang diduga penuh dengan kecurangan ini.
Ya bisa diselesaikan di Mahkamah Konstitusi.
Jadi kalau mau jujur sebenarnya pernyataan kubu 1 dan 3.
Ini kan pernyataan yang sering kali kita dengar.
Terkait dengan indikasi kecurangan aparatus kekuasaan.
Oknum penyelenggara, bantuan sosial, MKMK.
Mobilisasi misalnya PJ PJ kepala daerah, kepala desa.
Dan seterusnya untuk memenangkan paslon nomor dua.
Itu kan adalah akumulasi dari bagaimana mereka ini meyakini bahwa.
Pemilu ini tidak berjalan jujur dan adil.
Karena ada intervensi kekuasaan politik yang menurut mereka merugikan ya.
Oleh karena itu kita tinggal tunggu apakah mulai hari ini, besok dan lusa.
Gugatan hasil terkait dengan sengketa hasil pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Karena waktu untuk mendaftar hanya 3 hari.
Lewat dari 3 hari mereka tidak boleh menggugat ya hasil soal sengketa pemilu ini, Mas.
Oleh karena itu nanti pertarungan yang selanjutnya adalah bagaimana.
Bukti bukti dan saksi saksi yang akan dihadirkan oleh satu dan tiga ini kredibel.
Saksinya itu bisa dipertanggungjawabkan, termasuk bukti buktinya valid ataupun tidak.
Dan kita tahu bahwa Mahkamah Konstitusi.
Hanya punya waktu sekitar 15 hari untuk menyidangkan ini semua.
Apakah gugatan terkait dengan sengketa hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi itu bisa dibuktikan.
Menggugurkan hasil pemilu atau mengubah sebagian yang lainnya.
Oke, Mas Adi, kalau kita melihat ini dinamikanya ini seperti apa kalau di 2024 saat ini?
Kalau kita tahu kan ini kan paslonnya juga ada tiga seperti itu.
Dibandingkan dengan 2019, apa kemudian yang jadi sebenarnya perbedaan dengan tahun periode 5 tahun yang lalu?
Ya, perbedaannya bahwa gugatan terkait kecurangan pemilu ini dilakukan oleh paslon 1 dan 2.
Dulu kan hanya dilakukan oleh satu paslon ya, kubunya Pak Prabowo Subianto.
Nah, yang kedua tentu yang menjadi batu uji terkait dengan dugaan kecurangan di Mahkamah Konstitusi.
Nanti adu kuat soal saksi, adu kuat soal fakta fakta, Mas.
Karena dugaan kecurangan itu nggak bisa hanya diomongkan.
Tidak bisa hanya berdasarkan fakta fakta yang sangat mudah untuk dibantah.
Yang lalu ketika dihadirkan saksi dari pihak Prabowo terkait dengan kecurangan ditanya.
Apakah Ibu pernah mendengar atau melihat secara langsung terkait dengan kecurangan itu?
Ditanya hanya mendengarkan dari tetangga sebelah.
Ketika ditanya lebih detail apa bentuk kecurangannya mereka tidak tahu.
Saksinya pun juga bisa dianulir keterangan keterangannya.
Oleh karena itu saksi sangat menentukan ketika memberikan kesaksian terkait dengan kecurangan di.

Yang dihadirkan itu adalah saksi yang sebenarnya tidak tahu persis terkait dengan kronologis kecurangan kecurangan itu.
Karena kalau yang dihadirkan adalah saksi yang tidak kredibel.
Tidak tahu terkait dengan kecurangan secara pasti.
Maka dia pasti akan dicecar oleh pihak tergugat terutama untuk 02 ya.
Karena 02 ini kan tidak akan tinggal diam, akan memberikan jawaban dari serangan serangan yang nantinya akan disampaikan oleh kubu 1 dan 3.
Dan ditanya juga apa buktinya dari kecurangan itu.
Apakah Bapak Ibu misalnya bertanya kepada saksi melihat secara langsung?
Misalnya ada oknum oknum nakal dari penyelenggara pemilu yang terindikasi untuk bekerja untuk dua.
Nggak bisa berdasarkan asumsi asumsi ataupun praduga praduga yang tidak bisa dipertanggungjawabkan.
jadi pertarungannya di situ mestinya satu dan tiga ini belajar dari dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas

Bagaimana Pak Prabowo mengajukan soal sengketa pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Tapi saksi dan fakta faktanya itu sangat mudah untuk dibantah.
Sehingga KPU dengan hasilnya sekalipun digugat di Mahkamah Konstitusi tidak bisa digugurkan.
Oke Mas Adi, kalau itu kan tadi kan dari sisi di MK ya sendiri.
Kalau untuk potensi hak angketnya sendiri di parlemen ini seperti apa, Mas?
Melihat hak angket ini mulai sayup sayup kelihatan tidak terlampau serius ya.
Karena hak angket ini sebenarnya kalau kita mau menyebutnya sebagai political disobedience.
Semacam pembangkangan politik ya.
Karena sepertinya 1 dan 3 ini tidak percaya dengan proses yang sedang terjadi.
Di mana laporan ke Bawaslu ini tidak pernah ada ending yang kemudian bisa mengungkap dugaan kecurangan.
Dan tiga ini juga tidak hampir mustahil mereka sepertinya juga berharap keadilan di Mahkamah Konstitusi.
Untuk melihat dan melakukan audit investigasi.
Negatif terkait dengan kecurangan pemilu adalah hak angket.
Tapi belakangan indikasi ke arah hak angket itu mulai meredup.
Misalnya semalam kita mendengarkan Pak Surya Paloh menerima hasil pemilu.
Baik pilpres dan pileg dan mengucapkan selamat ya kepada pemenang baik pilpres dan pileg.
Ini sesuatu di luar nalar karena memang kubu Amin sejak awal menyatakan bahwa.
Mereka akan tegak lurus dan konsisten untuk mengajukan hak angket.
Bagaimana mau melakukan hak angket kalau hasil keputusan kpu?
Kpu semalam itu sudah diamini oleh salah satu ketum partai pendukung Amin.
Yang kedua, di internal PDIP rasa rasanya juga belum kelihatan solid.
Ketika hak angket ya mulai dibicarakan dalam sidang pembukaan paripurna beberapa waktu yang lalu.
Puan Maharani tidak memimpin langsung sidang, bahkan diwakilkan kepada wakilnya.
Mestinya kalau hak angket ini dianggap penting, dianggap krusial.
Soal usulan hak angket bukan hanya diusulkan.
Tapi dipimpin langsung oleh ketua DPR yang notabene nya adalah saat ini adalah elit elit PDIP ya.
Dan pada saat yang bersamaan misalnya sikap PKS belakangan.
Tak pernah lagi kita dengar bicara tentang hak angket.
Tak pernah lagi misalnya PKS ini galak galak dan berbicara tentang bagaimana soal kecurangan.
Yang akan mereka ungkap melalui proses di hak angket.
Jadi bagi saya tak ada alasan untuk optimis, tak ada alasan untuk yakin bahwa hak angket ini akan terus bergulir ya.
Apalagi beberapa waktu yang lalu kita tahu.
Menteri dari PKB ya bertemu dengan presiden, saling berbalas pantun, saling berbalas kirim salam.
Yang bagi saya ini juga bagian dari upaya bagaimana hak angket itu bisa digembosi dan tak jadi diusulkan di DPR.
Oke, baik. Terima kasih Mas Adi Prayitno yang telah bergabung dengan kami di Kompas Siang.
Dan kami juga nantikan bagaimana nantinya berproses di Mahkamah Konstitusi ini.